Baik, dan tampaknya ada kendala teknis begitu ya.
Namun tadi informasi yang sudah disampaikan oleh Fitriah Sungkar adalah terkait bagaimana persiapan dari jemaah calon haji yang memang sudah diimbau dari pihak Kemenkes ya.
Untuk tidak berinteraksi langsung dengan unta yang memang cukup membuat orang penasaran begitu ketika tiba di Arab Saudi.
Apalagi untuk selfie, jadi lebih baik dijauhi dulu ya.
Iya, tapi nanti kita akan kembali terhubung mungkin ya dengan Fitria Sungkar bagaimana informasi terkini terkait dengan calon jemaah haji.
Tapi kita ke informasi lain terlebih dahulu. Ini terkait pemerintah Kota Bandung akan menindak tegas transportasi online yang parkir atau mangkal sembarangan di bahu jalan.
Ya, hal ini dilakukan karena kerap menjadi penyebab kemacetan.
Banyaknya transportasi online yang parkir atau mangkal di bahu jalan, terutama ojek online, menjadi salah satu penyebab kemacetan beberapa titik jalan di Kota Bandung.
Beberapa jalan tersebut di antara Jalan Merdeka, Taman Sari, Purnawarman, dan sekitaran Sabuga.
Kondisi itu sering membuat pengguna jalan merasa terganggu.
Memakai jalan, kadang jadi agak repot karena ikut macet juga gitu kan, bikin macet juga ya. Harapan saya sih ke depannya untuk para driver ojek online ataupun taksi online itu bisa cari lahan parkir yang beberapa meter sebelum atau setelahnya kan ada tempat, ada space. Kalau menurut saya sih kalau udah ngalangin jalan tuh ya udah gak benar gitu.
Apalagi kan ini jalan umum gitu kan, bukan jalan mereka juga.
Jadi kalau saya sih setuju-setuju aja kalau mereka ditertibin.
Harusnya pemerintah juga selain menggusur harus ngasih solusi juga gitu.
Harus ada tempat penampungan ojeknya sendiri, jadi ojek-ojek itu pada diam di situ semua gitu, gak sembarangan di sini gitu.
Menanggapi banyaknya keluhan warga, pemerintah Kota Bandung akan segera menindak ojek online yang sering parkir atau mangkal di bahu jalan.
Ini kami sudah memberikan instruksi kepada
Tim di lapangan, terutama kami tim URC, Unit Reaksi Cepat dengan kendaraan bermotor trail.
Untuk selalu menyisir tempat-tempat yang diduga tempat mangkal atau berhentinya, berkerumunnya para ojek online.
Intinya bahwa disampaikan kepada mereka bahwa ini termasuk dalam suatu pelanggaran peraturan daerah.
Itu mengganggu ketertiban dan ketertiban umum.
Pengemudi ojek online mengakui kesalahan mereka sehingga menyebabkan kemacetan.
Namun mereka mengaku
Tidak punya pilihan lain.
Mangkal itu bukan tanpa alasan karena kita ingin mengejar area-area yang ramai kan.
Ya kebayang kalau misalnya area ramai itu tanpa tadi kan aplikasi misalkan melarang kita harus mangkal kayak gimana ya.
Kita nunggu orderan apa gitu.
Itu logikanya lah.
Rekan-rekan kami pun yang mangkal di sana adalah untuk mencari order.
Karena sistem ordernya mencari driver yang paling dekat.
Kami banyak melanggar aturan yang ditetapkan oleh pemerintah daerah ataupun pemerintah pusat tentang aturan berlalu lintas di jalan raya.
Kami sadar, bukan kami tidak mengerti apa yang sudah kami lakukan.
Karena kami hanya nyari order gitu.
Jika masih melanggar aturan, ojek online yang parkir atau mangkal sembarangan diberi sanksi sesuai dengan Peraturan Daerah Nomor 11 Tahun 2005.
Tentang kebersihan, ketertiban, dan keamanan berupa denda sebesar
Franky Wijaya, Bandung.